Beralih ke masalah masyarakat ini yang langsung dirasakan masyarakat.
iya kita masalah penggusurannya
Warga Pasar Ikan Penjaringan Jakarta Utara belum mendapatkan kejelasan mengenai relokasi.
Bila tempat tinggal mereka akan dibongkar 2 minggu lagi, Eva.
Iya, menunggu waktu pembongkaran, sebagian warga melakukan persiapan.
Dan menunggu niat baik pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk merelokasi.
Dan berikut ini adalah laporan dari koresponden Silvano Hajid.
Tentang salah satu potret warga yang nantinya akan digusur.
Dalam waktu 2 pekan tempat saya berdiri ini.
Merupakan kios dan juga tempat hunian di lantai duanya akan dibongkar.
Ini berdiri di atas muara sungai bekas galangan kapal.
Antara kampung luar Batang dan juga pasar ikan.
Sebaris bangunan ini nantinya akan digusur atau dibongkar untuk dijadikan tanggul.
Kita lihat lebih dekat persiapan apa saja yang sudah dilakukan.
Salah satu warga di pasar ikan.
selamat siang ibu
Selamat siang, Ibu.
Ibu.
Ibu Emma, yang saya lihat di sekeliling Ibu ini sedang mempersiapkan pindahan.
Ibu sudah siap dipindah 2 pekan lagi.
Ya udah siap lah, mau nggak mau.
Kalau begitu caranya takutnya didoser itu.
Soalnya kalau tadinya mah ya nggak pikir-pikir begitu secara mendadak.
Karena kalau pikir ini manusia.
Sedangkan kata orang, Pak, ya.
Sedangkan setan aja diusir pakai sajen.
Sedangkan ini manusia.
Nggak ada istilahnya mau ke mana.
Nggak ada tempat, ini mendadak begini.
Barang banyak mau numpang sama orang pun juga.
Nggak ada yang menumpang barang segini banyaknya.
Kecuali memang badan sendiri bisa.
Kalau saya begini namanya orang dagang, Pak.
Mau pindah ke mana, lokasi ke mana.
Itu pun juga kita ada katanya ada kios.
Tapi itu belum tentu.
Apakah barang ini bisa kamu muatkan di situ?
Oke. Terima kasih Ibu Emma.
Ada kehidupan, ada kegiatan ekonomi di pasar ikan dan juga di Kampung Luar Batang.
Tempat yang nantinya akan digusur sebagian.